Dalam 3 tahun terakhir, industri kreatif di Indonesia berkembang sangat pesat.
Menurut data Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif, ekspor industri kreatif Indonesia pada 2013 saja mencapai 119 triliun rupiah atau setara 10 miliar dolar Amerika Serikat.
Peluang ini dibarengi dengan e-commerce yang marak.
Ini menjadi peluang bisnis yang menguntungkan bagi Castella, Cindy, dan Fanny.
Ketiga wanita ini berbisnis bantal.
Castella dengan bantal yang dilukisnya sendiri, sementara Cindy dan Fanny dengan bantal yang berbentuk karikatur wajah.
Meski belum banyak pemain di bisnis ini, namun strategi dan inovasi yang tepat sasaran mutlak ada untuk bisa bertahan.
Melukis adalah hidup Castella Natalia.
Perempuan berusia 28 tahun ini telah melukis sejak usia 2 tahun.
Pada 2009, Castella menorehkan lukisannya di atas bantal.
Saat itulah bisnis bantal lukisnya lahir dan berjalan hingga kini.
Kak Stella sudah menjalani bisnis ini selama kurang lebih 6 tahun ya, dari 2009.
Bisa diceritain nggak sih sejauh ini selama 6 tahun ini seperti apa perkembangan dari bisnis bantal Kastela Dari tahun 2009.
Jadi awalnya itu saya itu suka ikut pameran seni.
Pameran seni itu awalnya karena suka drawing, jadi di kertas.
Udah gitu mulai lama-lama bosen, mulai ke kanvas.
Lama-lama, ah kayaknya coba yang lain deh.
Mulai di kain, kayaknya kurang lucu.
Kayaknya lucu kalau dimasukin sesuatu, oh, akhirnya di bantal.
Nah, di situ mulai bikin karya seni lewat bantal.
Nah, orang-orang pada lihat kayaknya lucu ya kalau ada muka saya di sana.
Nah, dari situlah mulai pikirannya buat berbisnis.
Lulusan Desain Komunikasi Visual Universitas Maranatha Bandung ini akhirnya menjadikan hobi melukisnya sebagai bagian utama bisnisnya.
Jadi awal-awalnya itu memang karena waktu itu ada acara Valentine di sekolah.
Ya udah deh.
Cobain bagiin brosur gitu ke sekolah-sekolah.
Ada nggak yang mau pesan?
Harganya juga nggak terlalu mahal kan karena awal-awal.
Jadi di situ agak membludak karena saya kerjanya sendiri.
Jadi dari kerjain gambar, ngejahit, masukin dakronnya, terus udah gitu mesti packing sampai ngirimnya saya sendiri juga.
Nah, itu lumayan nggak tidur 2 hari kalau nggak salah.
Nggak tidur 2 hari, terus udah gitu.
Tapi di situ jadi orang-orang tahu, oh ada bantal. Oke.
Mukanya muka custom gitu.
Nah, dari situlah akhirnya mulai ada orang-orang dari luar-luar yang pesen.
Di tahun-tahun awal, perempuan berdarah Sunda ini menjalani bisnisnya sendirian.
Berkejaran dengan tenggat waktu dan pesanan yang membludak.
Ia melukis hingga 15 jam sehari sampai tangannya cedera.
Saat itu barulah Castella tersadar bahwa ia harus belajar mendelegasikan tugas.
Gimana sih caranya gini, kamu kan melihat dalam 2 tahun bisnisnya itu masih trial and error apa.
Sampai saat kamu, oh saya perlu ini, ini, kemudian apa ya, memanage itu semua gimana?
Akhirnya saya mikir kayaknya butuh orang keuangan nih.
Mulailah rekrut orang keuangan.
Kayaknya saya nggak bisa kerja sendiri karena kan sempat cedera juga.
Jadi nggak bisa ngegambar selama beberapa hari.
Dua kali kalau nggak salah itu, dua kali kejadian kayak gitu.
Sampai akhirnya saya pikir, iya saya butuh orang produksi.
Akhirnya rekrut orang produksi.
Ya kayak gitu-gitu. Jadi benar-benar bertahap, nggak langsung orang ini, enggak sih.
2 tahun pertama, Castella menjalani bisnisnya lewat proses trial and error.
Mulai dari mencari jenis cat yang tepat, kain yang cocok, hingga metode produksi yang pas.
Pemilihan bahannya, kemudian pemilihan catnya itu gimana?

Jadi berkali-kali ganti kain juga emang awal-awal.
Sampai akhirnya udah nemu ini patternnya, oh mesti pakai kain yang itu.
Akhirnya pilih yang itu.
Dulu juga awalnya nggak dicat.
Dulu cuman pakai spidol doang diwarnainnya.
Kok kayaknya warnanya nggak keluar dan kurang bagus.
Nah, di situ mulai, ih kayaknya dicat bagus nih, cat apa yang cocok. Akhirnya.
Nah, dari situlah mulai dicat-cat pakai akrilik semua.
Seperti kebanyakan cerita bisnis pengusaha baru di awal usahanya, Castella terbentur masalah modal.
Uangnya tak lebih dari Rp100.000 dan hanya cukup untuk membeli alat dan bahan secukupnya.
Tahun lalu, harga bantal lukis Castella Rp100.000, lengkap dengan kemasannya.
Namun berjualan melalui media sosial dan toko online belum ramai seperti sekarang.
Sehingga Castella hanya melayani pemesanan lewat BBM.
Ia pun melirik pekerjaan lain meski tak bertahan lama.
Kenapa kemudian setelah 2 tahun memutuskan untuk berhenti kerja dan fokus ke
Soalnya kan pengen mimpinya jadi seniman nih.
Gitu. Jadi ya udah keluar kerja, mulai fokus di situ, gimana cara ngembanginnya, gimana cara orang bisa beli, tertarik, kayak gitu.
Setelah gonta-ganti karyawan, Castella akhirnya membenahi bisnis.
Dan mendesain konsep dan sistem yang tepat agar usahanya dapat berkembang.
Saat ini ia memiliki 4 orang karyawan.
Yang terdiri dari staf pemasaran, administrasi, produksi, dan pengiriman.
Pada 2011, Castella mulai memiliki website dan mulai menerima pemesanan lewat situsnya.
Ia juga mengikuti sejumlah pameran besar agar bantal lukisnya lebih dikenal pasar.
Promosinya dulu gimana?
Kalau ikut pameran pasti kan kenalan banyak orang kan.
Di situ tuker-tukeran kartu nama.
Jadi mulai kerja sama sama orang, mulai kolaborasi sama orang, sampai ke seniman-seniman.
Di luar negeri, coba coba hubung-hubungin mereka gitu.
Setelah mulai mendapatkan pesanan dari luar negeri, Castella juga rajin ikut pameran di luar negeri, antara lain di Korea.
Tidak hanya datang dari negara Asia, pesanan juga datang dari Australia, Amerika, Swiss, dan Inggris.
Namun biaya pengiriman yang mahal menjadi kendala utama dalam penjualan.
Biasanya kan kalau pengiriman itu mahal ya.
Siasatin ya?
Nggak bisa diapa-apain sih.
Jadi mau nggak mau memang kirimnya dengan harga yang segitu.
Jadi kalau sekarang pun kayak ekspor keluar, kita udah bilang dulu ini harga pengiriman tuh lebih mahal daripada produknya.
Cuman karena mereka mau ya udah.
Saya sih pengen bisnis ini menjadi semakin mahal.
Bukan semakin banyak yang dicetak massal.
Gitu, tapi pengennya semakin mahal, harganya semakin naik gitu.
Dan orang semakin menghargai yang namanya handmade.

Setiap usaha pasti mengalami pasang surut.
Bisnis bantal lukis Castella Natalia juga harus menghadapi masa-masa sulit.
Sampai sekarang itu ya. Sampai sekarang. Pernah nggak ada masa-masa down-nya dari 2011 nih ya, dari kamu udah mulai serius sampai 2015, ada nggak sih? Ya misalkan, ya mungkin nggak ada juga ya satu bulan nggak ada yang pesan sama sekali, tapi ya masa down-nya itu ada nggak kapan? Ada. Saya lupa sih tahunnya kapan, tapi itu memang kayaknya orang lagi nggak tahu kenapa, nggak tahu gimana, memang pesanan tuh sedikit banget gitu.
Ya paling saya harus struggle, bertahan, dan berpikir gitu.
Bikin item apa lagi supaya orang tuh tertarik atau apanya yang harus saya benerin gitu.
Apa gambarnya kurang mirip atau packagingnya kurang bagus atau apa.
Castella mengaku hasil goresan tangannya kadang masih mengikuti suasana hati.
Castella pun mencari terobosan baru agar produknya disukai pasar.
Di situ mulai, oh iya kayaknya saya harus lebih profesional dalam menggambar gitu.
Mulai perbaiki-perbaiki, kayak dulu kan cuman di apa ya, di warna aja.
Baju-bajunya juga di warna.
Nah, saya mikir gimana ya biar lebih menarik.
Akhirnya saya kasih kain yang timbul-timbul.
Nah, itu juga baru-baru, itu lebih 2012 kayaknya.
Gimana dengan adanya inovasi itu, gimana respon dari para ininya pasarnya?
Nah, di situ mulai banyak lagi pesanan.
Terus udah gitu mikir lagi gimana ya cara yang bagus, cara yang gampang buat promosi.
Kan kalau brosur segala macam sekarang udah nggak terlalu gimana.
Jadi lewat media sosial, oh ternyata kalau endorse-endorse itu lumayan banget.
Nah, dari situlah mulai endorse-endorse orang gitu, artis-artis.
Setelah menggiatkan akun media sosial dan membangun website sendiri, penjualan bantal lukisnya melesat.
Andrew yang telah menjadi karyawan Castella selama 3 tahun, mengikuti dari dekat perkembangan bisnis bantal lukis ini.
Tiap tahun 30% lah pasti ada.
Tapi memang nggak, itu kan secara YoY, secara per tahunnya.
Cuman kalau per bulannya sih ya kira-kira sekitar 20-30%.
Yang pertama, ya.
Yang kedua sistem di sini.
Yang ketiga, orang udah lebih mengenal lagi Castella itu seperti apa, produknya seperti apa.
Saat ini Castella bisa memproduksi 300 bantal setiap bulan dengan omset sekitar 100 juta rupiah.
Semuanya ia lukis sendiri demi menjaga keaslian karyanya.
Bagian produksi akan menjahit, menempelkan ornamen dan hiasan.
Mengisi dakron ke dalam bantal sampai finishing.
Ini ada perbedaan.
Harga dari yang besar sama yang kecil.
Jadi kalau yang ini 250, kalau yang ini 500 ribu.
Ini lebih besar.
Kalau yang kayak gini?
Kalau yang ini 300.000.
Dalam satu hari itu bisa gambar berapa?
Sekitar 10 sih, 10.
Muka ya, bukan kalau ini pasang berarti cuma bisa 5 gitu.
Maksudnya satu gini tuh jadi satu deh.
Jadi berarti satu bantal gitu ya.
Berarti dalam sebulan kamu bisa kira-kira 300 bantal. 300.
Pesanan juga meningkat di momen khusus seperti Lebaran, Natal, dan Hari Valentine.
Namun semakin tinggi pohon menjulang, semakin kencang pula angin menerpa.
Secara
Waktu saya akhirnya keluarin produk-produk ini, ada banyak yang niru sih seudahnya.
Jadi tapi mereka nirunya di print.
Jadi mereka gambar di komputer, terus mereka print dan mereka jual dengan harga yang lebih murah.
Pernah ada komplain nggak dari pelanggan?
Udah aja sih.
Misalnya datang terlambat, customer marah.
Datang kecepatan juga marah gitu.
Ulang tahunnya besok tapi udah dateng gitu, ngambek juga.
Terus paling yang perintilan misalnya boxnya datang tapi bonyok gitu.
Minta diganti boxnya.
Itu ada nggak cara kamu
Ini kan kamu yang gambar sendiri.
Berarti maksudnya skill kamu juga harus dijaga gitu.
Ada nggak sih kamu apa ya treatment khusus untuk gimana caranya kamu bisa terus dengan standar kamu ini gitu?
Latihan sih, tiap hari pasti latihan.
Jadi misalnya udah ngegambar banyak, tetap latihan gambar sedikit-sedikit.
Memang nggak bisa terlalu diforsir.
Berjam-jam kalau sekarang-sekarang.
Tapi pasti latihan gambar.
Pengagum seniman Andy Warhol ini optimistis usahanya akan terus berkembang.
Apalagi Castella melihat masyarakat Indonesia kini semakin mencintai karya seni dan buatan bangsa sendiri.
Ia pun bercita-cita membuat galeri.
Apa nih yang kamu lihat?
Dari bisnis ini ke depannya? Saya sih pengen.

saya sih pengen bisnis ini menjadi semakin mahal bukan masal

Tapi pengennya semakin mahal, harganya semakin naik gitu.
Dan orang semakin menghargai yang namanya handmade gitu.
Karena ini kan semuanya handmade.
Kalau anak-anak sekarang kan banyak nih yang mau berbisnis, memulai bisnis.
Bisa kasih tips nggak apa yang mereka perlukan untuk memulai bisnis?
Jangan takut untuk memulai sih.
Jadi berani aja buat memulai sesuatu yang baru.
Karena kan kita nggak pernah tahu segimana orang suka sama sesuatu yang baru itu.
Terus harus selalu ada yang namanya inovasi.
Jadi harus ada inovasi terus gitu sih.
Kalau untuk memilih bisnis gini, kebetulan kan kamu milih bisnis karena emang passion kamu di seni.
Terus kemudian kamu dapat momen, oh kenapa enggak nih bikin gitu.
Bisa kasih tipsnya untuk memulai bisnis?
Kalau saya sih memang akan memilih apa yang saya suka.
Cuman kadang kita memang harus berhasil dengan kita melakukan apa yang kita nggak suka gitu.
Kalau memang saya passionnya di situ, tapi nggak seluruh passion saya tuh misalnya ngegambar.
Akhirnya saya jual hasil saya dengan gambar.
tapi kadang untuk ngegambar saya harus ngegambar
kadang untuk ngegambar pesanan itu memang nggak gampang juga sih
Jadi harus benar-benar profesional sih.
Karena berpikir kita udah komitmen nih sama bisnis ini.
Jadi kita harus tetap melakukannya dengan yang terbaik maksimal.
Bisnis kreatif kini semakin berkembang di Indonesia.
Bukan hanya di Bandung, namun di Jakarta juga ada pemain bisnis di bidang yang sama.
Namun karya dari kedua kreator ini memiliki pangsa pasarnya sendiri.
Kita bikin tutel itu kan untuk apa ya, untuk menciptakan kebahagiaan untuk orang yang beli.
Ide awalnya gitu sih.
Semoga ke depannya juga tetap bisa membuat orang lain bahagia.

Tootle itu dari simple aja sih, dari too little sebenarnya.
Itu kita bikin karena customize bantal ini kan kayak mininya kita gitu.
Jadi kayak gitu deh.
Dua wanita muda berusia 29 tahun ini memulai bisnis bantal bergambar sejak Mei 2014.
Setelah hampir 5 tahun bekerja di bidang periklanan,
Cindy dan Fanny ingin memiliki usaha sendiri.
Tercetuslah ide membuat bantal yang memiliki karakter khas si pemilik bantal.
Mereka memulai bisnis ini dengan modal 1,5 juta rupiah.
Dalam waktu kurang dari 3 bulan, bantal karakter yang mereka jual laku keras.
Jadi nggak terlalu sulit ya untuk menciptakan bantal yang dari ide kalian.
Yang sulit sih waktu itu bikin stylenya sih.
Kayak apa tuh?
Maksudnya untuk dapat kita dapat style seperti ini gitu.
Tadinya kan kita udah coba sketch dulu bikin, terus habis itu kayaknya kok kurang bagus ya.
Matanya kurang real atau kayaknya kurang menjual lah gitu.
Akhirnya kita kan revisi-revisi lagi, terus akhirnya sampai ketemu style yang kayak gini.
Proses pemesanannya sederhana.
Pemesan tinggal mengirim foto via email dan akan dibuatkan bantal yang mereka inginkan.
Stefani jelasin ya. Abis.
Kan fotonya udah lengkap, habis itu nanti kita kasih ke desainer.
Nanti desainer bikin sesuai dengan apa yang dia kirim.
Kan kita juga nanti nanya, detailnya apa nih?
Misalnya ada tai lalat, ada misalnya dia ada tato atau apa.
Jam tangan juga kalau misalnya emang dia pakai jam tangan, kalau bisa dikasih fotonya yang sejelas mungkin.
Jadi kita kalau fotonya jelas kita bikin pasti persis seperti yang di foto gitu.
Habis setelah desain nanti kalau udah selesai kita cek udah mirip belum atau apa.
Nanti abis itu kita kirim bikin FA, habis itu baru kita kirim ke percetakan.
Menurut Cindy dan Fanny, yang perlu diperhatikan adalah ciri khas atau karakter.
Trademark menjadi hal yang sangat penting dan harus dipertahankan.
Kekurangan yang menurut kalian masih harus diperbaiki atau dikejar gitu ada nggak?
Kemiripannya itu sih.
Kadang kita juga emang sebenarnya nggak semua orang, tergantung karakter orang masing-masing juga kan.
Kalau orangnya udah berkarakter banget kayak gini gitu, dia punya kumis kayak gitu.
Kita cuma gambar gini aja orang pasti langsung tahu, oh ini dia gitu.
Yang kita susah itu kadang kalau ada yang pesen, dia buat kado, jadi fotonya juga terbatas kan.
Dia kan nggak mungkin foto orangnya dulu.
Dia buat kado, jadi dia nyari foto juga apa adanya, resolusinya kecil, terus dia cuma ini kayak gini fotonya, terserah deh mau gambar apa gitu.
Biasa kita yang jadi bingung.
Soalnya kan yang bikin bantal kita unik itu kan Detail itu ya. karena detailnya itu dan personalnya itu.
Jadi benar-benar unik kalau ini orang cincinnya dia biasa pakai cincin, kita gambar cincinnya.
Dia biasa pakai jam tangan, biasa pakai jam tangan di kanan, kita juga gambar jam tangannya di kanan.
Kayak gitu-gitu sih.
Jadi yang detail-detailnya juga harus jelas.
Jadi ya ini benar-benar bantal gue banget gitu.
Itu tadi ya.
Dalam sebulan, Tutel memproduksi sedikitnya 100 buah bantal.
Belum termasuk pesanan masal untuk hampers.
Bantal ukuran reguler dibanderol

Sedangkan bantal gantungan kunci Rp50.000.
Media sosial kini menjadi kunci dalam mempertahankan dan mengembangkan produk.
Media sosial membantu Tutel mendapatkan pelanggan dari timur Indonesia, bahkan luar negeri.
Meski biaya pengiriman yang tinggi masih menjadi persoalan.
Untuk produksi, Cindy dan Fanny bekerja sama dengan pihak lain.
Selain dikerjakan di rumah Cindy di kawasan Duri Kepa, Jakarta Barat.
Saat ini mereka dibantu dua orang desainer.
Yang bertugas menggambar wajah si pemesan bantal.
Untuk mendapatkan bantal berkualitas tinggi sesuai keinginan.
Mereka menggunakan kain velvet atau beledu kualitas premium.
Keunggulan beledu adalah bertekstur halus dan memiliki warna yang tajam.
Sehingga memudahkan pencetakan detail-detail gambar.
Selain itu, kain beledu terasa nyaman di kulit.
Mereka tahu Tutol itu dari mana sih? Nggak tahu ya. Ya dari Instagram aja sih kayaknya. Oke. Dari Instagram aja. Jadi kalian hanya dapat email gitu mau kirim ke Jepang apa ke mana, ke luar negeri.
Kendalanya apa kalau untuk pengiriman ke luar negeri?
Ongkos kirimnya sih mahal banget.
Kadang banyak juga yang udah nanya tapi akhirnya nggak jadi.
Karena ongkos kirimnya lebih mahal dari bantalnya sendiri.
Tantangan terbesar mereka kini adalah memperbesar kapasitas produksi.
Karena karyawan yang mereka miliki masih sangat terbatas.
Tutel bahkan sempat tidak menerima pesanan selama satu bulan.
Karena kewalahan melayani pesanan yang datang.
Ada masa-masa terpuruk nggak sih selama satu tahun kalian membangun bisnis ini?
Nggak bisa dibilang terpuruk sih.
Tapi ya rada down aja.
Karena kan dulu kita masih bertiga, belum ada karyawan.
Terus yang setelah endorse itu kan tiba-tiba banyak banget pesanan. Banyak
Terus kita nggak ke handle produksinya.
Terutama desainnya sih.
Jadi ya kita sempat close order dulu.
Nah, di beberapa waktu itu karena kita close order.
Jadinya menurun pemesanan.
Sebulan sempat tutup, kemudian itu pasti menurun kan.
Ya, menurun karena banyak yang tadinya udah nanya.
Ya kita kejar lagi, ya kita promosi lagi yang gencar.
Kita bikin promo-promo lagi.
Waktu itu sempat endorse juga nggak ya? Iya.
Endorse orang lagi.
Terus bikin giveaway.
Waktu itu kita bikin bantal artis.
Bikin gambar siapa ya? David Beckham sama Jackie Chan.
Kita gambar, kita foto, terus suruh orang tebak ini siapa.
Terus suruh di repost.
Kayak gitu sih. Kan jadi.
Kan maksudnya sekalian promosi, sekalian kita juga kasih giveaway.
Yang nebaknya bener, kita kasih bantal.
iya kita kasih bantal
Kepiawaian dua ibu muda ini dalam berbisnis diuji saat kompetitor datang.
Dan menawarkan harga bantal yang lebih murah.
Gimana tuh kalian menghadapi ada kompetitor?
Ya, kita pertahanin kualitas kita aja.
Dulu juga pernah sempat ada yang pakai gambar kita.
Jadi kan awal-awal kita awal-awal.
Kita post di Instagram gitu nggak pakai watermark.
Jadi nggak ada watermark Tutel, logo Tutel gitu.
Terus dipakai sama orang lain.
Dipakai, terus mereka masarin di Facebook itu.
Ini ada bantal muka, kalau mau pesan ke sini gitu.
Tapi ke mereka pesennya.
Kemudian ya udah kita sih.
Tapi kalian udah pernah lihat ya apa hasil yang dari mereka itu? Lihat.
Hasilnya beda sih.
Ya udahlah.
Untuk pengembangan bisnis, kedua lulusan Desain Komunikasi Visual Universitas Bina Nusantara ini.
Akan merekrut lebih banyak desainer dan penjahit dalam waktu dekat.
Kalau cita-cita kalian ke depannya Tutel ini akan jadi seperti apa sih?
Kita bikin tutel itu kan untuk apa ya, untuk menciptakan kebahagiaan untuk orang yang beli.
Ide awalnya gitu sih.
Ya semoga ke depannya juga tetap bisa membuat orang lain bahagia.
Dan orang seneng beli bantal kita.